Seekor dinosaurus mengamuk di tempat wisata di Magetan, Jawa Timur. Hewan purba tersebut.
Memberontak saat dikeluarkan dari kandangnya di tempat wisata Mojosemi Forest Park di Desa.
Ngancar, Kabupaten Magetan. Eits, ini bukan dinosaurus sungguhan. Hewan purba raksasa.
Ini hanyalah kostum dinosaurus yang digerakkan oleh manusia. Sejumlah pengunjung yang melihat
Langsung di lokasi pun banyak ketakutan, sementara sebagian lainnya justru santai dan memilih.
Mengabadikannya menggunakan kamera telepon genggam. Bagus tuh, jadi mengundang orang supaya lihat. Ternyata.
Emang mirip banget. Tapi sempat kaget juga ya waktu viral itu? Kaget, kaget, kirain itu beneran hidup lagi.
Oh gitu ya? Binatang lampau zaman dahulu purba. Gitu. Oh, terus itu gimana? Sudah membuktikan sendiri? Iya, pas-pas.
Lihat, oh benar-benar mirip, emang benar mirip banget. Sempat megang tadi, Bu? Enggak, takut juga. Oh gitu.
Ternyata ada orangnya ya dalamnya. Oh, ternyata nggak asli gitu ya? Iya. Menurut Honggo Utomo,
Manajemen Forest Park tersebut, karakter dinosaurus Triceratops tersebut merupakan.
Penggabungan kostum dan konsep animatronik antara mekanik dan orang yang mengendalikan di dalamnya.
Kebetulan bahwa spesies karakter baru yang mendukung pertunjukan Dino Show nanti di
Natal dan Tahun Baru ini adalah karakter dari salah satu dinosaurus, yaitu Triceratops.
Keberadaan dinosaurus Triceratops ini diharapkan akan menarik pengunjung saat liburan Natal dan Tahun
Baru 2021 mendatang. Meski demikian, pembatasan pengunjung tetap diberlakukan sesuai dengan protokol kesehatan.